Sebaiknya kita memang tidak perlu terlalu banyak mengkonsumsi sumsum kok.
Kalau Yohanes tuh dalam satu move banyak gerakan.
Tapi jangan juga menganggap bahwa.
Cuman kayak weekend doang gitu. Soalnya kan banyak yang kerja kan timnya di Jakarta.
Berarti ini kan beberapa industri sudah bisa menjadi target paling tidak.
Itu cabenya cabai 20 karena memilih sahur pedes.
Kalau yang ngasih misalnya yang ngasih makanan.
Sedikit pun terjadinya abuse. Di mana Pak Jokowi.
Mereka juga full kali ya? Atau enggak?
Pada saat orang membeli sebuah merek, yang dia beli adalah reputasi.
Sampai tidak mau menjawab pertanyaan dan dianggap pertanyaannya Mas Gibran receh.
Rasa pedas pada sambal ganja relatif moderat atau tidak terlalu pedas.
Dengan fisik sempurna.
Di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Setelah selesai, kita persiapkan menu utama kita, daging dan jeroan.
Itu kan motor kita sama-sama tahu nih.
Ini kan menghalalkan segala cara gitu loh. Memang harus dikalahkan.
Belakangan publik dibuat gempar dengan pemberitaan mantan atlet voli putri nasional yang berpangkat Sersan II.
Tapi anehnya gue olahraga terus tapi.
Menyebut kenaikan harga BBM bersubsidi ya.
14. 7 sampai
Berarti nggak ada. Jadi itu nggak ada masalah.
Adi Dunanda, Andika Suramanto, Jakarta.
Tapi kok saya masih pengen jajan ya?
Tapi kalau teman-teman yang lain banyak yang milih bayi gitu.
Tidak jauh dari Puncak Liman, ada seorang laki-laki lanjut usia yang baru saja membuka mata dari lelap.
Ada apa di balik penjelasan ini?
Saya nggak tahu ini pasangan nomor satu ini.
Kalau salah tanggal 27 Desember.
Dengan menyatukan tumit atau arahkan tumpuan di bagian rem yang ada di bagian depan sepatu roda. Kagumnya sangat terlihat ya.
Berapa remaja di situ, karena sampai tingkat dasawisma ya.
Kalau lebih ngati-ngati itu kan yang paling kecil.
Manisnya pas.
Waktu itu pas mau pindah ke Garuda itu?
Yang terjadi hanya di pasangan 01.
Artinya nantinya akan dilakukan pada tanggal 24 Februari.
Tapi gimana rasanya nyobain kopi yang diracik langsung sama robot barista?
Bahwa betul betul koridor hukum.
Itu dilakukan, diberikan denda maksimal 500 ribu.
Makna daripada ini ya, saya kenal.
Mendasar kita ajarkan tentang perbankan.
Nggak ada kok, bukan di Kemenhan kok.
Benar-benar menjadi perpaduan yang pas.
Nah, oleh karena itulah sekarang saatnya anggota DPR bertugas.
Dan bangunan yang dibongkar ini, Dea dan juga Ferdi, adalah bangunan-bangunan yang berdiri di atas saluran penghubung atau saluran air.
Lebih siap dengan materi.
Ini salah satu bukti bubur kertas itu mengendap dan mengeras.
Tua-tua lah, ada sparring aja kan.
Hal ini bisa menimbulkan itu tadi.
Dukungan rakyat itu terlihat dengan.
Tidak ada penambahan yang akan Anda bayar peserta KJN atau JKN.
Untuk sesar Mentawai, kita lihat sesar Mentawai ini bergerak naik memanjang dari Kepulauan Mentawai ke utara menuju ke selatan.
Kemudian COD 168,96 mg per liter untuk Megasurya Eratama dan 135,24 mg per liter untuk Megabox Internasional.
Isi kepala kita kepada penyelenggara negara.
Anak dari mana sih ini, petakilan batu lagi kan gitu.
Sejauh mana komunikasi itu nanti akan berlanjut, kalau hari ini kelihatannya perasaan sama-sama di bawah itu ada ketertekanan.
Tapi Komisi 3 itu atau Komisi.
Soalnya buat cari buat makan aja.
Ya, silakan Timnas Amin itu tadi.
Selain denda, petugas memberi opsi sanksi sosial kepada pelanggar.
Terutama dengan undang-undang yang baru ini.
Terhadap antisipasi kemungkinan kemungkinan yang ke depan justru malah membahayakan bangsa ini.
Karena kalau latihannya kurang itu juga akan mempengaruhi performa.
Pemirsa, udah jam segini saya belum makan, perut keroncongan. Dari tadi kebayang-bayang pengen
Mungkin nanti seperti kemasan udah bagus.
Udah muter-muter ya, nggak masuk juga.
Game kedua nggak kena. Apa pinggang?
Masih berkoordinasi juga dengan rumah sakit di sekitar ini ya Pak ya.
Dari insight kayaknya pendengar perempuan.
Meski sudah mengkonfirmasi menerima suratnya.
Benar nggak bahwa presiden tidak menggunakan data itu untuk kepentingan yang bersifat pribadi?
Kabarin aja username-nya ya Mas ya.
Waktu cabe, ya lumayan juga ya.
Jadi, Money Hunt ini podcast produk terbaru dari cnnindonesia.com.
Ketiga cawapres tadi malam, apakah mereka
Jadi yang saya mau katakan itu adalah anggota DPR itu bukan menafsirkan apa kata presiden.
Darmawan juga diinstruksikan sama Pak Gubernur dan Pak Bupati.
Target lu kan timnas dong sekarang, ya kan?
Badan Meteorologi Jepang ada menyerukan status siaga begitu terhadap ancaman tsunami ketika Semeru dikatakan.
Atau Teh Mela sendiri yang itu?
Ada pula Samun, seorang pedagang warteg.
Kadang-kadang dimarahin juga sama kakaknya tuh.
Kalau di medsos banyak juga yang mungkin bisa kita cek.
Paling rendah 40 box itu.
Ya ini aman gitu. Tapi safety factor-nya jadi dibuat rendah gitu.
Terus dibaginya kayak si penyala itu.
Tentu dihubungkan lagi dengan pernyataan cawe cawe.
Biasanya bawa dua orang, ini bawa tiga orang, empat orang gitu kan.
Yang pertama adalah robot barista.
Jadi kita nggak bosan makannya.
Ongkos sewa setiap anak antara Rp50.000 sampai Rp100.000 per hari.
Hai pendengar Manehani, sebelumnya terima kasih ya udah ngeklik podcast ini.
Sekarang ini lagi dihitung cermat lah.
Lo udah bisa lihat kan fotonya, videonya, juga ada infografis kita.
Kemudian bicara tentang posisi bargaining Indonesia hari ini.
FKIP ya itu ya. Yang jurusan olahraga kan itu.
Masih pengen Ke sini gitu kan. Main. Jadi sama.
Mas Bimo, meskipun memperoleh sentimen.
Dari awal memang kita mengembangkan rangka ISAF ini.
Ini tren elektabilitas capres dan juga cawapres versinya Indikator Politik dari mulai bulan November, Desember sampai Januari.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Siaran itu yang kalian belum lahir.
Dan sebagai penyanggah agar nasi yang diaduk tidak terbuang.
Atau itu hanya data laporan aja?
Kan rutin tuh ada ekstrakurikuler.
Ya, Mevri, seperti yang sudah dijelaskan oleh Pak Aang, ini memang para pengungsi atau para korban di sini.
Tapi kali ini kita hanya ambil 3 sampel lembaga survei saja.
Jadi kekerasan perempuan itu kan sebetulnya melanggar hak asasi manusia ya.
Itu muncul karena adanya trending topic.
Kalau terjadi sesuatu itu deteksi.
Terkait korban seperti apa?
Seperti apa untuk 5 tahun ke depan.
Selain itu, yang juga harus jadi perhatian.
Tidak ada satupun atribut Andre Rosiade.
Nah, tidak hanya terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Kalau ada permintaan dari masyarakat nggak ada masalah.
Dan informasi-informasi di luar itu.
Yang kedua, yang biasanya akan.
Atau mendapatkan pelayanan yang lebih optimal begitu ya.
Wah, dikasih harusnya anak-anak sekarang.
Kita masih tetap harus mewaspadai adanya awan panas.
Presiden Jokowi akan melakukan standarisasi kelas layanan 1, 2, dan
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Perasaannya tuh bawaannya happy, ikut seneng juga.
Akibat dari itu kemudian.
Dari jumlah tersebut, angka terbanyak ataupun jumlah terbanyaknya adalah pada usia lansia.
Sampai bulan Februari, jadi baru 2 sampai 3 bulan di sini.
Jos banget buat dinikmati di sore-sore lagi panas.
Itu sulit nggak memantaunya nih kalau lewat kamera drone?
Satu drone saja hanya bisa terbang sekitar 1 jam.
Kalau semalam belum tahu, kan baru semalam.
Melatih anak-anak di bawah usia 9 tahun cukup menantang.
Pemimpin itu harus terbangun kematangan dan kedewasaan karakter.
Bukan kebetulan deh kayaknya tuh Mas.
Tapi kalau tidak sampai pada sejauh itu, misalnya kemudian hasil kongres partai ini bagaimana?
Memang masjid ini tidak sebesar masjid-masjid lainnya.
Kontak antara manusia dengan makanan dan minuman agar higienis.
Jadi hasil dari pengecekan alat checker ini apa tadi, Mas? Indikatornya tadi berapa?
Kalau orang-orang ngeledeknya, wah, it's a black man NBA.
Saya nanggapi soal batuk itu bisa disembuhkan.
Kerja keras adalah guru terbaik yang mengajarkannya untuk terus berjuang lebih kuat.
Zamannya kita masih nonton di Citra Arena gitu kan.
Baik, Pak, tadi kami juga mendapatkan laporan salah satu rekan kami di lapangan begitu.
Kewajiban untuk memahami dan lain-lain.
Kemudian bisa bermanfaat untuk diri sendiri, keluarga, masyarakat.
Kalau orang nggak tahu bikin kan mungkin ngeselin, tapi orang baik gitu.
Di sekitar kompleks masjid dan makam terdapat sumur yang diakini juga dibuat oleh Sunan Ampel.
Dan yang paling penting dapat mengurangi dampak kerusakan hingga jatuhnya korban jiwa.
Demikian tadi pendengar beberapa komentar dari mereka yang ikut hadir dalam Lebaran, dalam Halal Bihalal Idul Fitri 1445 Hijriah di Wisma Indonesia di Rose Bay.
Setiap motor itu punya.
Oh, pertengahan. Oh, pas sama IBL. IBL juga ditunda pertengahan kalau nggak salah.
Tapi ya kita mesti nilai apa yang terjadi pada kasus di Indonesia ini.
Penuh di ruangan, mungkin disebar ke rumah sakit yang lain.
Lalu kemudian mengalami perang saudara dengan Korea Utara.
Bukan Pak Rahmat, adalah adiknya, adik kandungnya.
Mengenal diri kita dalam proses berlari itu.
Diagnosis, dan Kondisi Kesehatan Para Pekerja karena Faktor Lingkungan mengatakan,
Kalau ini kan Oktober, Desember, dan Januari.
Terus saya disuruh Malang. Pas sebelum area Nyepi waktu itu.
Tak ia pungkiri, bekerja malam hari sering membuatnya masuk angin.
Jadi komunikasi-komunikasi yang intensif ini tentu tidak ada satu komitmen hal yang sama terkait dengan.
Kita meminta pemerintah untuk mengawasi industri yang membuang limbah, terutama pabrik kertas.
Acara ini menawarkan lebih dari 80 jenis burger dari 15 resto burger.
Dan kita ketemu lagi hari Senin depan di Political Show.
Untuk mendapatkan informasi yang diberikan pada presiden.
Dengan harapan mendapatkan hadiah.
Meski kemudian beberapa tadi saya mendengar warga sekitar mengeluhkan lansia.
Karena kita kan punya kemarin 2019 kan.
Yakni SP1, SP2, dan SP3 sejak 1,5 bulan yang lalu.
Ketat sekali Ganjar RK dengan Prabowo Erick Thohir.
Tidak didalami lagi, tapi saya nggak mau kan.
Namun kepedulian sahabat baik turut menoreh semangatnya untuk terus melanjutkan hidup.
Betapa terkejutnya saya.
Sering bahas topik ini juga nggak sih dengan Pak Ganjar?
Saya juga bisa tahu banyak hal karena dikasih tahu.
Beberapa waktu lalu, keluhan warganet seputar sulitnya mendapatkan SIM C ramai diperbincangkan di media sosial.
I've been going to Indonesia for over 30.
Sebab orang tua saya sudah meninggal semua.
Style. I'm a Christian, I'm actually a Catholic.
Di ini gitu ya, nanti akan tinggi.
Pantai segala macam lah misalnya gitu.
Kita kemarin kan ada berkah komunitas tuh.
Oke, terima kasih penutup pantunnya.
Didengarkan tanpa ada penghakiman, Mbak.
Kayak gitu lah, panitia kan ada ganti-ganti.
Tahun depan itu kan kayak agak masa sulit ya.
Konsumen ya. Kalau memang ada asuransi.
Dan seporsinya dibanderol 25 sampai 35 ribu rupiah.
Tetapi kalau saya melihatnya gini, Mbak.
Presiden mengaku semua informasi peta perpolitikan tanah air diterimanya langsung dari intelijen.
Janganlah juga kau menganggap bahwa partai presiden itu tahu, ngapain juga dia dapat.
Nah, oleh sebab itu bagi kami kompetisi ini di 2024 kepentingan kami sudah jelas dari awal.
Berarti pertanyaannya adalah dari mana beliau tahunya?
Dan ini bukan karakter desain Honda yang kita kenal sangat tangguh itu.
Banyak lokasi transit di sepanjang Subang, Indramayu hingga Cirebon gulung tikar.
Perdamaian, perdamaian, perdamaian. Ayo nyanyi, Mas.
Termasuk di dalam konstruksi pangan.
Sampai kepada anak itu usia 2 tahun.
Oke, itu menurut Mas Bimo.
Dan sepertinya rencana mereka adalah belum menguburkan untuk pada malam hari ini.
Hanya beliau yang tahu sama Tuhan.
Jadi itu maknanya. Kita boleh bangga.
Sini sangat enak sambelnya dan bikin melek mata karena pedesnya.
Namun ia mengaku satu tahun belakangan kesehatannya menurun.
Tapi ada juga kemungkinan karena itu ada margin of error.
Gitu. Jadi intinya tetap soal pindahin berat. Oh, oke.
Pak Mahfud mengkritik semua kebijakan Jokowi.
Ketika sebagian besar orang terlelap di malam hari, ada yang malah baru mulai bekerja.
Bu, apa sih yang kemudian bikin nagih gitu untuk full maraton lagi?
Karena alasan ini, alasan itu, dengan dalih ini, dalih itu, macam macam.
Itu kelemahan motorik atau apa kemarin lupa yang dijelaskan sama dokter.
Mas, tapi Mas kan dari dulu mainnya kayaknya nggak terlalu.
Akses stasiun ini dekat dengan perguruan tinggi, rumah sakit, dan apartemen.
Kalau Tri dia langsung ke Jakarta, Ferry almarhum ya Jakarta, Thomas Teddy.
Terus akhirnya ke GMC gimana tuh?
Sumatera Barat. Tapi di kota-kota lain.
Nggak tiap hari, tapi kalau ada orang mau bisa disewain juga. Iya.
Secara materi pemain angkatan lo gitu.
Sabar adalah pribadi yang legowo.
Tahun dari Undang-Undang P2SK.
Mungkin dia masih lanjut.
Melihat apa yang dilakukan oleh regulator.
Jadi dikasih tambahan cabai merah. That's why warnanya itu agak coklat kemerahan tuh.
Mas, kita udah di penghujung obrolan nih.
Namanya seorang kepala negara ya, ya itu hal yang wajar gitu.
Berdagang atau jualan di atas.
Wangi banget. Jadi siapa sih sebetulnya bisa menolak wangi semerbaknya sate Padang ini?
Dalam frame frame elit. Jadi apakah ini
Sementara pasangan Ganjar Mahfud ini mirip dengan hasilnya LSI ya Mas.
Sudah mulai bisa bergerak hingga lanjut usia sangat disarankan.
Inisiatif aja diri sendiri.
Masyarakat untuk memilih Pak Prabowo.
Daging brisketnya itu wangi smoky-nya cukup kuat dan beef patty-nya juga lembut dan juicy.
Intinya adalah.
Hasim bilang si izin dan si restu Jokowi.
Karena sudah ada 131 anak yang diduga gagal ginjal akut misterius.
And then they had a great selection of main courses of.
Ini tunggu buka puasa ini.
Maka International Health Negotiation Focal Point di Indonesia dapat mempertimbangkan.
Ide gagasan perjuangan masyarakat gitu.
Pidato presiden itu sebenarnya apa sih, lengkapnya bagaimana sih gitu.
Gumpalan-gumpalan bubur kertas di bibir pipa dan bebatuan di sekitar pembuangan.
Tapi konsumen nggak ngerti itu.
Lagi lihat YouTube-nya lucu banget ya.
Ada bermacam-macam, Mbak, produk dan jasa keuangan.
Jadi kita harus aware kanan kirinya.
Terus pas cedera lu kan gue dengar juga cepet juga lu 6 bulan ya ACL lu ya?
Didapatkan dengan membayar selisihnya begitu ya.
Seri 1, seri 2, seri. Terakhir.
Kebanyakan sih nyari orang itu datang sendiri.